Ngapain kamu ke sini?
Siapa yang suruh kamu pulang?
Tuh barang-barang kamu. Kamu bawa sana.
Ya Allah, Bu.
Mulai saat ini, kamu nggak ada hak lagi di rumah ini.
Tapi kan Bu, Mas Tommy pernah bilang kalau rumah dan tanah ini itu untuk anaknya, Bu.
Sejak anakku meninggal, hak kamu di rumah ini sudah aku cabut.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Ibu, alhamdulillah anak saya sudah lahir.
Saya nggak perlu jujur.
Anak kamu sudah membuat anak saya meninggal.
Jadi Mas Tommy.
Iya, Tommy sudah meninggal.
Bersamaan dengan kelahiran anakmu.
Kamu harus ingat, Marlina.
Setelah kematian anakku Tommy,
Kamu jangan pernah berharap masih aku anggap sebagai menantu.
Sudahlah, bukan saatnya sekarang untuk ribut-ribut.
Lebih baik kita pulang, kita persiapkan pemakaman Tommy.
Dan satu lagi.
Anakmu nggak akan pernah aku anggap sebagai cucuku.
Udah Pak, kita pulang.
Lebih baik kita urus pemakaman anak kita.
Daripada di sini nggak ada gunanya.
Kamu jangan pernah berharap.
Masih aku anggap sebagai menantu.
Anakmu gak akan pernah aku anggap sebagai cucuku.
Ya ampun Ibu, Ibu mau ke mana?
Saya mau ketemu suami saya, Sus.
Emang suami ibu ada di mana?
Suami saya meninggal, Sus.
Tapi ibu belum boleh jalan.
Sebentar ya, Bu ya.
Saya ambilkan kursi roda ya, Bu ya.
Tunggu ya, Bu ya.
Bu, dikelasin ya, Bu.
Supaya Tommy tenang.
Ngapain kamu sini? Pergi! Bu.
Kamu udah bunuh anakku.
Mungkin ini memang sudah takdirnya.
Aku nggak mau melihat Marlina.
Dan bayinya di rumah Tommy.
Maksud ibu apa sih?
Marlina harus pergi, Pak.
Dia harus angkat kaki dan membawa anaknya.
Kasian kan mereka?
Aku nggak mau melihat mereka lagi.
Rumah Tommy harus aku ambil alih.
Marlina sudah tidak punya hak lagi di rumah itu.
Dia sudah membunuh anakku.
Bapak siapa ya?
Saya Hendra, Pak.
Rekan kerjanya Mas Tommy.
Saya mau menyerahkan sedikit uang berduka cita dari perusahaan.
Meninggal dalam bertugas dari perusahaan.
Mohon diterima, Pak.
Terima kasih, Pak.
Kembalikan uang itu.
Kembalikan uang itu ke saya, Bu.
Uang ini adalah hak Marlina dan anaknya.
Mereka butuh uang itu, Bu.
Nggak akan kuberikan uang ini, Pak.
Kita sudah janji memberikan uang layatan Tommy kepada Mardina dan anaknya.
Karena Marlina butuh untuk bayar biaya sesar.
Berikan uang itu.
Tapi Marlina nggak boleh balik ke rumah Tommy.
Rumah Tommy akan aku ambil alih.
Ya terserah ibu aja lah.
Gak
Gak mungkin Mas Tommy meninggal karena anak itu.
Sudah waktunya menyusui.
Saya nggak mau nyusuin anak itu.
Ibu gak kenapa-napa kan?
Anak itu udah bikin meninggal ayahnya, Sus.
Saya nggak mau nyusuin dia.
Anak itu udah nangis terus.
Tolonglah, Bu, disusuin anaknya.
Kamu harus ingat, Marlina.
Setelah kematian anakku Tommy,
Kamu jangan pernah berharap.
Masih aku anggap sebagai menantu.
Bukan saatnya sekarang untuk ribut-ribut.
Lebih baik kita pulang.
Kita persiapkan pemakaman Tommy.
Dan satu lagi.
Anakmu nggak akan pernah aku anggap sebagai cucuku.
Karena anakmu sudah membawa sial di keluarga.
Keluarkan barang-barang Marlina dari rumah ini.
Saya nggak mau dia dan bayinya masih ada di rumah ini.
Sepulang dari rumah sakit.
Biar dia tahu rasa.
Bu, coba Ibu pikirkan.
Kalau Marlina sama anaknya nggak boleh ke sini.
Mereka mau pulang ke mana?
Itu urusan dia, Pak.
Dia mau tinggal di kolong kek.
Di mana kek?
Udah bukan urusan kita.
Sejak Tommy meninggal.
Kita udah gak ada hubungan apa-apa lagi sama dia, Pak.
Tapi walau bagaimanapun.
Anak yang dilahirkan Marlina itu adalah anaknya Tommy.
Berarti cucu kita, ya cucunya ibu.
Aku tetap nggak mengakui anak itu sebagai cucuku.
Emangnya Bapak mau?
Usaha Bapak bangkrut karena kena tulah anak pembawa sial itu.
Itu kan cuma kebetulan, Bu.
Soal Tommy meninggal berbarengan dengan lahirnya anaknya.
Nggak ada hubungan dengan tulah, apalagi pembawa sial.
Ah, bicara sama bapak tuh susah.
Gak pernah bisa mengerti.
Maksud Bapak begini.
Capek jelasin masalah ini sama Bapak.
Kok barang-barang aku ada di luar ya?
Siapa yang suruh kamu pulang?
Tuh barang-barang kamu.
Ya Allah, Bu.
Mulai saat ini, kamu nggak ada hak lagi di rumah ini.
Tapi kan, Bu,
Mas Tommy pernah bilang.
Kalau rumah dan tanah ini itu untuk anaknya, Bu.
Sejak anakku meninggal.
Hak kamu di rumah ini sudah aku cabut.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Aku bilang pergi, pergi.
Aku nggak izinkan dia nginjak kakinya di rumah ini lagi.
Gue bilang pergi, pergi.
Haram kamu injakan kaki.